Sesuai dengan keputusan MUI Pusat, Ketua MUI Kabupaten Jombang menyerahkan urusan tabloid Indonesia Barokah ke Dewan Pers.
MUI menyerahkan sepenuhnya kepada Dewan Pers Nasional karena di sana ada mekanisme dalam hal urusan berita-berita tertulis maupun tidak tertulis.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.